Oh, terus maksud lo, lo terpaksa nemenin gue karena disuruh sama Reva gitu ya?
Terus lo sendiri gimana? Lo gak apa-apa kan?
Aduh, sorry banget ya. Gue udah bikin lo jatuh kayak gitu.
Ada orang lain juga nih di sini yang jatuh.
Gak ada yang mau nanyain gue apa?
Aduh, sorry banget ya. Perkenalannya lagi kondisi kayak begini.
Tapi gue tau lo kok, ada yang sering ngebahas lo soalnya.
Aduh, aduh, aduh. Sakit tau, ih.
Eh, mendingan lu tuh, lu urusin HP lo. Ya semoga aja HP lo gak kenapa-kenapa ya.
Emang kalian mau ke mana kok pakai map?
Gue mau nganterin Reva ke Universitas Turangga. Gue sering denger namanya sih, cuman gue nggak tahu lokasi tepatnya di mana.
Yaudah kalau gitu gue antar aja ya. Gue tau lokasinya kok.
Serius gak apa-apa, gak ngerepotin?
Aduh, gak usah, gak usah. Gue gak mau ngerepotin lo, lo pasti sibuk banget kan?
Gue lagi santai kok. Ya, gue antar ya.
Raya, Raya. Udah gak apa-apa, siapa tau dia lagi pengen PDKT sama lo.
Ya gue gak apa-apa, lo gak liat nih anggota tubuh gue masih utuh.
Apa? Cancel dadakan? Kenapa?
Nggak apa-apa kok. Saya masih di jalan, belum sampai. Oke, thanks ya infonya.
ternyata reva dan raya kenal sama mondi tapi kenapa reva gak bawa mobilnya
Apa jangan-jangan Mondi tahu kalau Reva itu adik gue dan dia ngerencanain sesuatu?
Perasaan gak ada satupun orang yang tahu info soal keluarga gue.
Gak bisa gue diemin nih. Gue harus ikutin mereka.
Jangan sampai enggak ya.
Biar perempuan yang namanya Reva itu gak gede kepala, tau gak sih?
Hah? Gede kepala, Tante? Perasaan kepalanya Reva nggak gede-gede banget.
Cantik juga lagi sebenarnya tuh.
kenapa panggil gue nelfon om herman
Angkat, Ma, angkat, Ma, cepetan.
Saya bisa ketemu dengan kamu nggak?
Ada hal penting yang mau saya bicarakan soal rencana ulang tahunnya Boy.
Oh, boleh, boleh banget, Mas. Boleh, boleh, boleh.
Mau kapan? Sekarang aja kali ya. Kebetulan saya juga ada janji kok sama klien di restoran yang sama aja kali ya.
Memang kamu janjian dengan teman kamu itu di restoran mana?
Saya kebetulan ada janji di Raffles Restoran.
Oke, saya 30 menit sampai ke sana ya.
Oke, sampai ketemu di sana ya, Mas.
Oke, Sila. Kita kalau gitu sekarang langsung aja ke Raffles Restoran itu ketemu sama Om Herman.
Ada sih, Ma. Tapi tenang aja. Aku bisa titip absen. Yes.
Kamu kayak gak tahu mama kamu aja sih. Mama itu sengaja bilang ada janji.
Padahal gak ada janji sama siapa-siapa kok, biar terkesan aja sok sibuk.
Kamu tahu kan Mama Hilda itu pengacara, pengangguran, banyak acara.
Yah, kirain kita mau diajak gitu makan di Raffles Resto ya kan, Ta?
Bosen tahu makan di kantin kampus mulu.
Iya, bener banget. Tata kan juga mau.
Tante Hilda, gimana kalau misalnya kita berangkat bareng-bareng aja?
Tate sama Olin juga masih punya kok jatah absen.
Aduh, kalian itu ya levelnya cuma mau makan di Raffles Restoran doang.
Gak mau liburan ke Bali. Mau setiap apa? Setiap bulan, setiap minggu, setiap hari.
It's okay. Bakalan Tante Hilda dan juga Sila bayarin. Serius.
Yes, kalau Sila udah jadi istrinya Boy yang crazy rich level sultan.
Kalau gitu jangan lupa ya absenin Sila, oke?
Oke, jangan sampai lupa ya. Awas aja kalau sampai tante udah bilang titip ya absen, terus tiba-tiba Sila dipanggil sama dosennya, it's okay, no problem.
Tante akan kejar kalian sampai ke akhirat pokoknya.
Kalau aku sih nggak bakalan lupa, Tante, paling Tata yang suka lupa.
Enggak dong, enak aja.
Yaudah yuk, Man. Yuk.
Kejar ke akhirat, Ling.
Akhirat duluan, nanti gue nyusul. Yuk.
Aduh, nggak pas banget lagi mau kelas.
Mau tegaknya susah lagi.
Maaf, maaf, maaf. Pakai salah segala.
Olin, Tata tuh sedih banget deh.
Padahal Tata udah ngebayangin mau makan American Wagyu Tomahawk steaknya resto Raffles Hills itu.
Terus belum lagi mushroom sauce-nya, terus ada juga asparagusnya.
Jadi ngiler banget.
Ampun, yang ada di otak lo tuh cuma makanan ya, Tak.
Mendingan ya lo halu aja makan permen karet.
Lo bayangin itu stick yang alot-alot itu.
Ayo cepetan, kita ada kelas tau.
Eh, aduh, aduh.
Ayo kita ada kelas, Ta.
Tata nggak bisa dibuka ini kayak ada yang tiba-tiba masuk.
Aduh, jangan dorong-dorong, nanti gue jatuh.
Tapi Olin tiupin dulu.
Gak bisa ngeliat sama sekali.
Udin habis makan apa sih?
Enak aja udah dibantuin lo malah ngeledekin gue lagi.
Lo tiup aja tuh sendiri.
Mau cabut duluan ke kelas, bye.
Kok Tata ditinggalin sendiri.
Tega banget sih.
Masa harus ngeraba-raba gini masuk toilet?

Buka.
kau geliyor lleu berjalan sini
aku ya mungkin adjusted ya
Oke.
Tapi kan. Udah gak apa-apa.

Lo kalau ada urusan mau balik, balik aja.
Enggak, gue juga santai.
Gak apa-apa, gue temenin.
Tapi kan tadi lu sendiri denger kan.
Karena disuruh sama Reva gitu ya.
Untung aja helm lo gak jadi jatuh.
Duh, deg-degan banget gue deket berduaan sama Mondi gini.
Apa-apaan sih gue? Malah salting.
Gini depan Raya, malu-maluin banget.
Kayaknya Mondi dan Raya saling suka.
Dan deketin dia.
Buat deketin Raya.
Dan bikin Mondi panas.